Bob Foster yang dikenal sebagai pendiri lembaga bimbingan belajar Ganesha Operation pada Senin pagi.
Dikukuhkan sebagai guru besar dalam bidang ilmu manajemen Universitas Informatika dan Bisnis Indonesia.
Bob mengatakan dirinya semakin bersemangat untuk memajukan pendidikan di Indonesia.
Senin pagi di salah satu hotel di Kota Bandung berlangsung pengukuhan guru besar dalam bidang ilmu manajemen Universitas Informatika dan Bisnis Indonesia.
Bob Foster sudah dikenal dalam dunia pendidikan sebagai pendiri Lembaga Bimbingan Belajar Ganesha Operation pada 19. Kepada Dr. Samsudin SEMM.
Di bawah kepemimpinannya, Bimbingan Belajar GO hingga kini memiliki 692 lokasi yang tersebar di 200.
47 kota seluruh Indonesia.
Bob Foster juga merupakan pendiri dari perguruan tinggi swasta STIE Pelita Nusantara dan Politeknik Ganesha Bandung.
Kedua perguruan tinggi tersebut kemudian digabungkan dan saat ini menjadi Universitas Informatika dan Bisnis Indonesia.
Selain itu, Bob Foster mendirikan penerbit Duta yang menerbitkan buku-buku pelajaran sekolah dari tingkat PAUD sampai SMA.
Sebagai guru besar, Bob Foster memiliki visi dan misi untuk dunia pendidikan Indonesia.
Saya mau membina pendidikan.
Dasar, menengah, sampai perguruan tinggi.
Supaya semakin banyak anak bangsa ini yang maju, karena semua kita tahu mau mengubah suatu bangsa.
Ubahlah melalui pendidikan, melalui generasi mudanya.
Saya komit di sana sehingga Indonesia yang jumlah penduduknya 4 besar di dunia.
Haruslah sampai pada level punya competitiveness, daya saing minimum 4 besar di dunia.
Dalam acara pengukuhannya sebagai guru besar, Bob Foster juga menyampaikan orasi.
Mengenai strategi untuk keunggulan bersaing yang berkelanjutan.
Dalam orasi ilmiahnya, Bob Foster yang juga seorang pengusaha menyinggung bahwa jumlah pengusaha di Indonesia sebagai pencipta lapangan pekerjaan harus ditingkatkan. Jadi kita lihat bahwa kita harus kompet di dalam dunia bisnis dan di mana pun kita.

Saya sebagai dosen banyak penelitian.
Saya tentang perkembangan bisnis, tentang startup.
Karena saya mau anak bangsa ini maju di dalam bisnisnya.
Karena kalau kita lihat siapa yang berpengaruh di dunia ini adalah mereka-mereka, negara-negara, bangsa-bangsa yang kuat secara ekonomi.
Menurut Ketua Pembina Yayasan Ganesha Nusantara, Insinyur Dr. Andes Johnson MMMA.
Dalam bekerja, khususnya di bidang pendidikan, Bob Foster sangat ingin memajukan anak bangsa yang ada di seluruh Indonesia, tidak hanya yang tinggal di kota-kota besar saja. Kepala Cabang Ganesha Operation dan hadirin yang saya muliakan, atas segala berkat dan anugerah
Makanya dari kecil, mulai dari SD sudah mau ngajar-ngajar orang, SMP ngajar-ngajar orang.
Setelah kuliah apalagi, bahkan akhirnya terinspirasi mendirikan lembaga bimbingan belajar Ganesha Operation.
Tujuannya apa? Pemerataan pendidikan.
Karena Pak Bob melihat dia dulu bisa masuk ITB dari sebuah desa kecil yang sebetulnya fasilitasnya sangat tidak memadai.
Tapi karena ada bantuan orang-orang tertentu yang membimbing dia, dia bisa.
Nah, dia berpikir kalau saya bisa.
Orang-orang lain yang ada di desa-desa juga, kalau diberi kesempatan yang sama, pasti bisa.
Bob Foster pernah menjadi asisten dosen semasa kuliah di ITB.
Selain sebagai seorang pendidik dan juga pengusaha, ia juga pernah menjadi seorang profesional yang bekerja di perusahaan umum listrik negara pada 19.